Seorang pegawai negeri sipil atau PNS Dinas Pendidikan Makassar mengamuk dan merusak kantornya sendiri pada Rabu siang.
Pelaku melakukan perusakan dalam keadaan mabuk.
Inilah MBR, aparat sipil negara bagian umum Dinas Pendidikan Kota Makassar.
Ia diamankan polisi setelah mengamuk dan melakukan perusakan di kantornya sendiri pada Rabu siang.
Pelaku mengamuk dan merusak dengan menendang pintu kaca masuk Dinas Pendidikan dalam keadaan mabuk.
Dari hasil pemeriksaan polisi, pelaku mengamuk karena kecewa dengan kebijakan dan sistem pelayanan yang ada di Dinas Pendidikan Kota Makassar.
Dari hasil penyelidikan yang kami lakukan bahwa si oknum.

Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku kemudian diamankan ke Polsek Rappocini.
Ibnu Munsir, Makassar.